Bisa dipertimbangkan terlebih dahulu.
Kau pergi dari sini.
Kenapa Gusti Prabu jadi berubah begini?
Apakah yang dikatakan paman adalah benar?
Bahwa Ibunda Subanglarang.
Akan dihukum cambuk.
Kami hanya menjalankan perintah.
Siapa yang memerintahkan paman?
Gusti Prabu Siliwangi, Raden.
Putraku, benarkah Anda?
Lebih baik sekarang kita pergi dari istana ini, Bunda.
Telah menyediakan peralatan hukuman cambuk.
Di alun-alun, Ibunda.
Teganya ayahandamu melakukan seperti itu pada ibunya.
Kita tidak punya banyak waktu lagi.
Ibunda harus menanyakan langsung pada ayahandamu.
Ibu harus mendengar langsung dari mulutnya.
Ikutlah bersama diriku, Ibunda.
Aku tidak ingin.
Berhenti!
Pergi ke mana?
Yunda Subanglarang ingin menghindari hukuman cambuk itu, Kanda.
Kakanda, apakah benar Kakanda akan menjalankan hukuman cambuk terhadapku pada hari ini?
Aku akan mencambukmu.
Karena kau perempuan jahat.
Astagfirullahaladzim, Kakanda tega menuduhku perempuan jahat.
Kau memang jahat.
Astagfirullahaladzim, Ayahanda.
Ayahanda, aku mohon ayahanda.
Aku mohon, lepaskanlah ibunda, Ayahanda.
Ibunda tidak salah apa-apa.
Lagi pula, dalam waktu 3 hari, Rai Rara Santang mencari Nyi Iroh.
Belumlah jatuh tempo, Ayahanda, aku mohon.
Aku adalah Walang Sungsang, Ayahanda.
Aku anakmu, Ayahanda.
Biar aku saja yang menerima hukuman cambuk itu, Ayahanda.
Kamu berani membantahku?
Putraku, lepaskan anak. Ayahanda, sekali lagi aku mohon, lepaskanlah ibunda ya. Ayahanda.
Aku terpaksa melawan.
Jangan, jangan, jangan lawan ayahandamu. Jangan pukul ayahandamu, pukullah ibunda. Jangan, jangan, ibunda mohon. Ibu.
Ibunda, ayahanda sudah keterlaluan, Ibunda.
Siapkan hukuman untuk mereka. Aku memutuskan mereka berdua akan dihukum cambuk.
Ikut denganku. Kakanda, lepas. Ayahanda, ayahanda, ayahanda. Mohon maaf, Gusti Prabu. Syekh. Ada apa ini, Gusti Prabu?
Kamu jangan ikut campur urusan.
Ibundamu, ada apa ini, Raden? Ibunda ingin dihukum cambuk.
Syekh Guru, tolonglah ibunda, Syekh Guru.
Ayo. Tunggu Gusti Prabu, tunggu. Tunggu, mohon maaf Gusti Prabu. Ada apa lagi? Sudah kubilang, jangan ikut campur urusan.
Mohon maaf, Gusti Prabu. Apakah tidak bisa dipertimbangkan terlebih dahulu? Aku perintahkan kau pergi dari
Sini.
Astagfirullahaladzim. Kenapa Gusti Prabu jadi berubah begini? Tunggu apa lagi? Pergi sekarang juga.
Baiklah, Gusti Prabu.
Hamba akan melaksanakan perintah Gusti Prabu.
Atas titah Raja Pajajaran.
Kalian sebagai rakyat Pajajaran.
Diundang untuk hadir menyaksikan.
Hukuman cambuk yang dijatuhkan.
Atas Gusti Ratu Subang Larang.
Udah. Ya Allah.
Apa yang terjadi?
Kenapa Bunda akan dihukum cambuk?
Apa pun yang terjadi tidak penting sekarang.
Sekarang aku harus bergegas menyelamatkan Bunda.
Sampurasun, Nyai.
Syukurlah aku bertemu sama Nyai di sini.
Aku dapat kabar.
Katanya Nyai seorang tabib yang hebat.
Eta.
Muda teh mani kasep pisan euy.
Meni kenal deui sama Nyi Iroh.
Padahal pan seingatnya.
Roh teh belum pernah ketemu sama si pemuda itu.
Aku mau minta tolong sama Nyai.
Ibuku sedang sakit parah, Nyai.
Dan aku mohon.
Nyai mau membantuku, Nyai.
Oh, iya atuh Kasep.
Nyai teh pasti menolong Kasep.
Komo deui ini teh mau menolong sama ibu.
Buat mengobati ibu ya.
Sok atuh tunjukin di mana rumahna.
Mudah sekali kau terjebak, Tobangka.
Aku akan menyelesaikan tugasku.
Dan setelah itu.
Aku akan berfoya-foya.
Mari ikut saya, Nyai.
Tunggu nih, Mas.
Lihatlah, di situ ada warga.
Mungkin kita bisa tanya keberadaan Nyi Iroh sama mereka.
Di kampung sini sudah kedatangan tabib sakti.
Kalau boleh tahu.